Good morning! Kami buka informasi pagi ini dari kemeriahan perayaan HUT Transmedia yang ke-18 yang berlangsung pada Sabtu malam.
Teriakan penonton nyaring terdengar di tengah penampilan boyband Korea NCT Dream. 다 똑같은.
Dengan koreografi yang energik dan aksi panggung yang lincah,
Enam remaja asal Korea Selatan ini sukses membius para penonton dan NCTzen yang datang langsung ke Trans Studio Cibubur Sabtu malam.
Tidak hanya NCT, sejumlah musisi papan atas Indonesia turut memeriahkan acara bertema Boom 18 ini.
Malam ini giliran boyband EXO yang akan memeriahkan panggung HUT Transmedia ke-18.
HUT Transmedia ke-18 bertema Boom dan Miracle.
Dilaksanakan di dua tempat, yakni di Trans Studio Cibubur dan Trans Studio Bali.
Dengan menghadirkan artis Korea dan artis-artis kenamaan Indonesia.

dua artis ibu kota yang sekaligus menerima panggung hood transmedia ke delapan belas
Go. Dua artis ibu kota.
Yang sekaligus pembawa acara membuka HUT Transmedia ke-18 di wahana Flying Over Indonesia.
Trans Studio Bali 14 Desember Sabtu malam.
Kemeriahan HUT Transmedia ke-18 hari pertama di Trans Studio Bali.
Diawali dengan penampilan Isyana Sarasvati dengan lagu Kau Adalah yang dibawakan di wahana kapal Titanic.
Tapi kita juga menganggap bahwa ini satu hal yang wajar.
Kalau pengunjungnya banyak, bukan cuma wisatawan dari Indonesia.
Tapi wisatawan mancanegara, karena emang tempatnya keren banget ya.
Emang wahananya juga seru-seru banget, aku harus akuin ikut.
Itu that's why banyak sekali yang datang ke sini ya, wajar banget.
Banget, apalagi kan sekarang zaman now semua it's all about Instagram.
Di tempatnya aja udah bagus dan wahana-wahananya juga seru-seru.
Jadi pas banget, apalagi udah mau liburan kan.
Adapun tiket untuk perayaan HUT ke-18 Transmedia.
Untuk hari ini masih bisa beli di tempat atau juga secara online. Tim Liputan CNN Indonesia.